Gusti Prabu Amuk Marugul.
Pasti di sini ada perbekalan makanan.
Si bocah gemblung.
Ini adalah kesempatanku.
Untuk membalaskan dendamku kepadamu.
Kita lupakan si bocah kemplung itu.
Jangan berurusan lagi dengan dia.
Jadi Uwa tidak mau membantuku.
Tanpa bantuan Wak sedikit pun.
Aku mampu mengalahkan Mahesa. Wis kau. Raden, Raden, Raden. Baiklah. Uwa akan membantu Raden. Baiklah, keponakanku.
Aku lapar sekali.
Kau mau makan saja harus mencuri.
Baru mau makan.
Tapi kalian malah datang.
Enak sekali kalian.
Apakah kalian tidak malu?
Berani main keroyokan.
Kamu menyerah saja.
Aku gampang menyerah.
Buto Ijo.
Ada apa, Mahesa, kamu memanggilku?
Tolong bantu aku.
Kita akan mengeroyok.
Buto Ijo itu bersama-sama.
Raden Surawisesa.
Keponakan tercintaku masih bisa bertahan.
Setelah kita bisa mengalahkan Buto Ijo.
Lalu kita akan membantu keponakan tercintaku Raden Surawisesa.
Si bocah gemblong itu bersama-sama Ki Curaling.
Gusti memang hebat.
Dengarlah wahai rakyat.
kau bisa menangkan buto hijo
Kami telah berhasil menangkap Putri Siliwangi dan begundalnya.
Beri sambutan terakhir untuk mereka.
Paman Argadana.
Kebetulan yang sangat bagus.
Kita tidak perlu repot-repot mencari bocah gendut ini.
Dia datang sendiri, Nyai Rombang.
Kau benar, Argadana.
Kita ringkus bocah ini.
Mimpi apa aku semalam?
Selamat dari mulut buaya, malah jatuh ke mulut harimau.
Mana tongkatku? Cepat kembalikan tongkatku.
Cepat kembalikan tongkatku.
Mau lari ke mana kau bocah gendut?
Ampun, Nyai. Ampun.
Aku akan kembalikan tongkat itu.
Tapi lepaskan, Nyai, lepaskan.
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Raja Kerajaan Japura yang sangat malang nasibnya.
Diam kamu, Argadana.
Jangan banyak bicara.
Cepat katakan kepadaku.
Di mana kamu menyembunyikan adikku tercinta?
Rai Kentring Manik Argadana.
Katakan padaku.
Jangan khawatir, Gusti Prabu.
Saat ini adikmu Kentring Manik dalam keadaan baik-baik saja.
Tapi aku tidak akan menjamin keadaannya akan baik-baik besok hari.
Tuan Kencana.
Aku habisin kamu!
Untuk kabur dari sini.
Apakah Ratu tidak salah?
Menggantung orang yang tidak tahu.
Kami tidak tahu menahu tentang.
Siapa yang membunuh suami Nyai?
Jelas orang Pajajaran yang telah membunuh suamiku.
Mereka telah mengalirkan darah rakyat Karangsedana.
Tidak, itu tidak mungkin.